Oke.
Ya, lain kali mau ketemuan.
Bilang, jangan diem-diem di belakang.
Kita ketemu lagi ya.
Mau bicara apa aja tadi sama
Eh, mbak, mbak.
Pak Surya hari ini gak datang, Bu.
Papa gak ke sini.
Terus papa ke mana?
Kan tadi pagi bilangnya ngurusin Coffee City.
Mungkin tadi pagi udah datang kali ke sini sebentar.
Dari pagi emang gak datang?
Saya permisi dulu ya, Bu.
Papa di mana?
Ya udah, aku tungguin di sini ya, Pak.
Nanti Papa jelasin semuanya aja sama aku di sini.
Ya. Assalamualaikum.
kamu sama felis
tadi kayaknya bukan ini orangnya
Pak.

Felis? Iya, Pak.
Tadi kayaknya bukan ini orangnya. Ada apa ya,
Enggak, enggak apa-apa.
Tadi saya lagi janjian sama Pak Sanusi di sini.
Terus nggak sengaja lihat kamu makanya.

Pak Al ada keperluan ya sama Pak Randy?
Kalau gitu saya nggak jadi nebeng Pak Randy deh, Pak.
Oh, enggak.
Randy lagi cuti kok.
Ya udah lanjut ya. Ya.
Ngapain ya Pak Al sama Pak Sanusi di sini?
kamu lain kali kalo mau ketemu sama adi kamu bilang sama papa
kasih tahu mau pergi kemana

Kasih tahu mau pergi ke mana.
Pasti Papa akan kasih kok.
Kamu hari ini bikin papa cemas, tau gak?

Aku bener-bener minta maaf ya.
Aku minta maaf banget udah bikin papa cemas.
Maaf ya.
Pa.
Oh ya.
Soal tadi yang saya tanya tentang meninggalnya Tante Sofia, itu kenapa?
Jadi 29 tahun yang lalu, Tante Sofia dan Papa.
Ternyata sama kamu perginya.
Diem-diem pergi di belakang saya.
Saya telepon handphone kamu padahal, Ren, malah kamu matiin.
Tenang, Jess gak kenapa-napa.
Adi cuma mau ajak Jess makan aja.
Jadi just mohon Bapak jangan marah-marah kayak gini ya sama dia, Pak.
Papa sebentar.
Aku belum selesai ngomong sama Adi.
Sebentar ya, Pak.
Iya apa? Cepetan.
Ya, lain kali mau ketemuan, bilang jangan diem-diem di belakang.
Kita ketemu lagi ya.
Mau bicara apa aja tadi sama Ade?
Dulu tuh kenapa aku nggak cerita?
Sama dia waktu aku kerja di kantor Pak Hartawan.
Udah itu aja.
Ya aku minta maaf sama Adi karena aku nggak cerita dulu.
Kalau aku kerja di kantor Pak Hartawan.
Randy mulai menyelidiki saya.
Saya harus lebih hati-hati.
Tapi aku mohon lah, Pa.
Papa jangan marah kayak tadi lagi sama Adi.
Jess ngambek kok sama papa.
Tapi papa marah, kamu tahu kan karena apa?
Papa takut kamu terjadi apa-apa.
Iya, Pak, tapi kan aku perginya sama Adi.
Aku pasti aman, Pa.
Ya, tetep aja.
Untung aja saya tadi ketemu sama Pak Randy.
Saya jadi bisa nebeng deh.
Maaf ya Pak, saya jadi ngerepotin Bapak terus.
Enggak masalah.
Tadi saya belum selesai bicara sama Bella.
Besok-besok pasti Om Irfan akan cegah saya.
Buat ketemu sama Bella.
Kamu baru datang?
Enggak sih, Pak.
Saya udah mau pulang kok.
Tadi cuma mampir aja beli roti.
Bareng saya aja, nanti saya antar.
Boleh deh, Pak. Makasih ya.
Kalau tadi Pak Al lihat saya sama Bella.
Pasti Pak Al salah paham sama saya.
Saya terpaksa merahasiakan ini dulu dari Bapak.
Mau selidikin dulu, Pak, semuanya.
Pak Sanusi yakin tadi yang Bapak lihat itu Jessica?
Bukan Felis sekretaris saya kan?
Saya ini nggak mungkin salah lihat, Pak Al.
Tadi itu saya memang benar-benar.
Lihat Pak Randy lagi jalan bersama Jessica.
Kalau begitu saya permisi pulang dulu ya, Pak.
terima kasih pak alno sih ya
Gue kok gak pernah tahu ya.
Kamu kenal nggak?
Dan semalam saya dengar.
Kalau Adi ini adalah tunangan dari perempuan itu.
Dulunya adalah mantan sekretaris papa saya.
Kalau benar Randy tadi sama Jessica.
Apa Randy ini Adi ya?